Polda Jawa Timur terus mengembangkan kasus prostitusi online yang diduga melibatkan artis.
Polisi sudah menetapkan dua mucikari sebagai tersangka.
Menurut polisi ada 45 artis dan 100 model yang masuk daftar transaksi online prostitusi.
Pernyataan ini seperti disampaikan Kapolda Jawa Timur Irjen Pol Luki Hermawan di lobi Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Tersangka mucikari berinisial S dan T ini memiliki jaringan yang luas hingga internasional.
Mereka menggunakan media digital untuk penawaran maupun transaksi.
Pengguna jasa berasal dari berbagai kalangan dan profesi.
Tarifnya pun beragam mulai 25 juta rupiah hingga 100 juta rupiah.
Betul ada, ya, kami di sini Polda Jatim melakukan penyidikan ya kasus masalah prostitusi online dan sudah ada dua saya jadikan tersangka dan sudah ada dua ya, yang kita tahan dan ada dua yang kita proses yang sementara kemarin sudah kami ambil keterangan.
Dan tadi malam dari tim penyidik sudah melakukan pengembangan.
Bukan hanya dua, ada 45 semuanya.
Artis yang sudah di oknum artis.
Oknum artis yang terlibat langsung di bawah kendali dua mucikari ini dengan tugasnya masing-masing.
Yang S ini yang memang langsung berhubungan dengan oknum artis yang menyediakan.
Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru terkait kasus prostitusi online di Surabaya, Jawa Timur,
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Eka Rima, selamat sore.
Menerima 45 artis dan 100 model berada dalam naungan mucikari TN dan ES.
Apakah akan ada pada pemeriksaan lanjutan terkait nama-nama yang masuk ke dalam daftar tersebut?
Baik Eva, selamat sore.
Memang ada sekitar 45 dan artis, kemudian juga 100 model serta selebgram.
daftar daftar yang masuk ke dalam daftar

daftar daftar yang masuk ke dalam daftar
Daftar yang dimiliki oleh mucikari ES dan juga TN.
Itu berdasarkan keterangan Polda Jawa Timur.
Namun itu tidak sepenuhnya berada dalam satu jaringan ES dan juga TN.
Karena jaringan ini masih cukup luas sekali dan terputus.
Ini masih ditelusuri oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Ketika kami mengkonfirmasi kepada Subdit 5 Cyber Crime Polda Jawa Timur.
Memang mereka adalah jaringan terputus yang harus ditelusuri kembali.
Jaringan komunikasi ini melalui online yang mereka aktif berkomunikasi.
Baik itu melalui WhatsApp group, Instagram, atau juga melalui Twitter.
Dan juga ada beberapa juga melalui email untuk bisa berkomunikasi secara intensif.
Dan juga ada beberapa aktivitas yang dilakukan secara konvensional.
Atau bertemu langsung.
Ini tidak seluruh jaringan melakukan hal yang sama.
Tapi ada beberapa jaringan melakukan hal secara sistem konvensional.
Ini merupakan jaringan utama yang hingga saat ini masih dicari oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Kasus ini adalah kasus pancingan pertama.
Yang dikeluarkan oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur untuk kemudian dikembangkan.
Untuk menjaring jaringan ini secara keseluruhan atau secara besar.
Karena jaringan prostitusi online ini borderless atau tidak terbatas teritori.
Tidak ada batas wilayah, tidak hanya nasional.
Sebenarnya jaringan ini bahkan sampai ke internasional.
Maka ada sekitar lebih dari 40 artis di sana terlibat di sini.
Yang di sana tidak hanya jaringan nasional saja.
Tetapi bahkan sampai jaringan internasional.
Kita bisa membayangkan seperti apa jaringan yang cukup besar ini.
Harus diungkap oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Tentunya membutuhkan kerjasama dari sejumlah pihak.
Tidak hanya pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Mungkin juga nanti akan bekerja sama dengan pihak Mabes Polri pastinya.
Dan sekitar 5 menit yang lalu, karena ini merupakan hari pertama.
Bagi saksi korban VA dan juga AS untuk melakukan wajib lapor.
Sekitar 5 menit yang lalu kami sempat melihat.
Keduanya masuk dalam Polda Jawa Timur.
Namun kami tidak bisa dikonfirmasi.
Karena tidak bisa dikonfirmasi dan tidak ingin diketahui oleh awak media.
Kedatangan mereka tersebut.
Sehingga jika berdasarkan jadwal yang harus mereka jalani,
Ini merupakan hari pertama bagi mereka untuk wajib lapor.
Sementara informasi terakhir yang saya dapatkan,
Va akan langsung menuju ke Bandara Internasional Juanda untuk langsung terbang ke Jakarta.
Dan informasi yang kami dapatkan juga memang VA pada hari ini.
Akan melakukan konferensi pers juga di Jakarta.
Kepada sejumlah awak media yang berada di Jakarta.
Sementara untuk perkembangan kasusnya.
Memang hingga saat ini ketika kami mencoba mengkonfirmasi kepada pihak kepolisian.
Terkait atau pihak yang memesan VA ini.
Masih belum bisa dikonfirmasi karena masih saja tetap dengan menggunakan inisial R.
Dan juga merupakan berstatus pengusaha dari Surabaya.
Tidak ada identitas pasti yang diungkap di sana.
Dan tidak ada keterangan atau kejelasan terkait pemeriksaan yang dilakukan kapan.
Kami juga masih belum menelusuri apakah ada tim kuasa hukum dari R ini.
Yang akan datang di sini karena kami belum melihat itu.
Namun untuk ES dan juga TN.
Kami sempat berbicara kemarin dengan tim kuasa hukumnya.
Yang menyatakan memang hingga hari ini masih terus dilakukan pemeriksaan.
Dan ada pasal berlapis memang yang disangkakan kepada dua tersangka ini.
Atau yang dikenakan kepada dua tersangka ini.
Tidak hanya pasal 296 tentang prostitusi.
Tapi juga pasal Undang-Undang ITE.
Dan mungkin akan ada pasal berlapis lainnya.
Namun ini masih dikaji oleh tim kuasa hukum dari TN tersendiri.
Untuk mengetahui apakah ada aktivitas yang nantinya benar-benar akan menjerat kliennya.
Karena diharapkan memang kasus ini bisa diungkap secara terbuka.
Tidak hanya mengeksploitasi atau mengeksplor dari ES dan juga TN saja.
Tetapi dibuka secara gamblang oleh pihak kepolisian.
Sehingga informasinya lebih bisa diketahui.
Karena hingga saat ini memang tim kuasa hukum dari TN sendiri.
Juga belum mengetahui siapa R ini.
Kemudian kapan terjadi transaksi.
Dan seperti apa proses transaksinya ini masih belum diketahui.
Karena berdasarkan pengakuan dari TN sendiri.
Yang disampaikan kepada tim kuasa hukum.

Mengaku tidak bertemu secara langsung kepada R.
Tetapi melalui perantara.
Ini artinya jaringan ini menggunakan sistem komunikasi secara online.
Yang mereka tidak bertemu secara langsung.
Kemudian menggunakan beberapa perantara.
Tidak hanya satu perantara, ini yang perlu diungkap oleh pihak kepolisian.
Untuk mengetahui sebenarnya modus atau sistem komunikasi seperti apa yang digunakan.
Bisa berlangsung cukup lama.
Kemudian juga cukup masif dilakukan dan cukup subur terjadi.
Di beberapa wilayah di Indonesia, tidak hanya di Jawa Timur pastinya.
Dan beberapa pihak, saya juga sempat berkomunikasi dengan beberapa aktivis perempuan.
Yang mencoba untuk saya hubungi tadi.
Menyatakan memang kasus ini sebenarnya tidak boleh hanya mengeksplor.
Terkait pihak yang menjadi saksi korban saja di sini.
Tetapi juga pihak kepolisian memang harus mengungkap secara utuh.
Seperti apa kasus ini sebenarnya terjadi?
Karena ini tidak hanya satu dua kali saja terjadi.
Yang akhirnya nanti juga yang dirugikan.
Atau yang di.
Eksploitasi adalah pihak perempuan.
Atau pihak yang di sana dijadikan sebagai saksi korban.
Tidak membuka secara gamblang seperti apa proses hukum ini.
Yang melibatkan beberapa pihak.
Tidak hanya dari mucikari saja, tetapi juga dari pihak pengguna.
Baiklah, Eka Rima melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.